Sementara itu, Menko Polhukam juga berjanji akan mengungkap satu kasus perdagangan orang di suatu daerah di Indonesia dalam waktu dekat.
Mahfud mengaku telah berkoordinasi dengan Bareskrim Mabes Polri.
Hal ini disampaikan Mahfud MD usai menghadiri acara wisuda Madrasah Aliyah Negeri Yogyakarta.
1 di kampus UIN Sunan Kalijaga, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Kamis siang.
Bila pelaku kasus ini ditangkap, Mahfud berjanji akan melanjutkan penyelesaian kasus tindak pidana perdagangan orang.
Ke sejumlah daerah dan kementerian terkait.
Menurut Mahfud, TPPO adalah tindak pidana yang sangat jahat karena memperjualbelikan manusia seperti budak.
Saudara, saya kemarin sudah membuat semacam shock terapi dulu, mungkin hari ini atau besok atau minggu depan itu sudah akan dilakukan.
Kita akan menangkap pelaku penyalur sindikat ini.
Daerah, gitu ya, di satu daerah, dan nama-nama dan targetnya sudah kita berikan kepada Bareskrim, Kabareskrim Polri untuk segera dieksekusi, ditangkap.